Dalam rangka menyemarakan HUT TNI ke-74 5 Oktober kemarin,
Satuan TNI Jajaran Gurnizon Tetap 3 Surabaya menggelar pameran alutsista.
Dengan adanya pameran ini, masyarakat diajak mengenal lebih dekat.
Apa saja kekayaan peralatan perang yang dimiliki TNI kita?
Minggu pagi, lapangan Arafuru Mako Akademi Angkatan Laut Surabaya.
Disulap menjadi tempat parkir puluhan kendaraan perang milik TNI.
Ya, dalam rangka Hari Jadi TNI ke-74, Satuan TNI Jajaran Garnisun tetap 3.
Menggelar pameran alutsista.
Pameran ini menampilkan berbagai peralatan tempur TNI.
Baik dari Angkatan Darat, Angkatan Laut, dan Angkatan Udara.
Salah satu alutsista yang mendapatkan perhatian dari masyarakat.
Yaitu tank jenis Leopard.
Tank milik Angkatan Darat ini merupakan salah satu alat tempur.
Yang masuk dalam generasi baru.
Tak jarang, banyak pengunjung yang tertarik untuk berswafoto di kendaraan perang ini.
Menurut Pangdam 5 Brawijaya.
Pameran alutsista ini mengangkat tema TNI Profesional Kebanggaan Rakyat.
Sehingga pada momentum ini, TNI ingin menunjukkan kepada rakyat.
Peningkatan kemampuan dan alutsista apa saja yang dimiliki saat ini.
Ini dalam rangka untuk memperkenalkan kepada masyarakat.
Tentang alutsista yang dimiliki oleh TNI yang ada di Jawa Timur ini.
Sekaligus sebagai pertanggungjawaban TNI kepada masyarakat tentang pembangunan.
Tadi yang saya sampaikan pembangunan postur TNI, kekuatan, kemampuan, dan gelar.
Berlangsung selama satu hari saja. Pameran ini dibuka untuk masyarakat umum.
Sehingga masyarakat bisa mengenal lebih dekat persenjataan apa saja yang dimiliki oleh TNI.
Bagus sekali, soalnya untuk memperkenalkan anak-anak kita.
Biar anak-anak kita itu paham kalau tentara kita itu hebat.
Sebagai anak muda sendiri sih mendapat banyak wawasan dari pameran-pameran ini.
Juga ada kayak kreativitasnya juga gitu.
Menariknya ini sih kayak pameran-pameran dari TNI sendiri.
Kayak ada pesawat, tank-tank kayak gitu.
Retrofit atau modernisasi alat perang juga terus dilakukan.
Agar persenjataan TNI kita semakin kuat dan canggih. Ghea Klarissa, Andreas Wicaksono, Surabaya.